Yang soleh, yaitu.
Anak yang waladun solehun.
Kepada orang tuanya.
Karena kita dilahirkan.
Oleh orang tua kita.
Untuk itu, janganlah.
Kita sekali-kali mencaci.
Orang tua kita. Karena
Menyakiti orang tua kita.
Dosa yang besar.
Dosa yang besar itu.
Dosa yang tidak terampuni.
Kepada kedua orang tua.
Kepada ibu kita.
Karena surga itu.
Ada pada telapak kaki ibu.
Kita sesegera mungkin.
Kepada orang tua kita.
Sebelum kita terlambat.
Gak pernah minta maaf sama Nya.
Aku selalu jahat sama Nya.
Aku gak pernah ngakuinya ibu aku.
Aku terlambat lagi.
Kalau ada Laura sama.
Mah bader-bader juga.
Mau gue suruh-suruh.
Yang namanya anak sendiri.
Ya, sekarang mah dia udah kagak ada.
Gue juga sebenarnya kangen.
Sama tuh bocah.